Sementara itu, ribuan warga menyerbu tempat pembuatan KTP elektronik gratis di kantor Kesbangpol Kalimantan Tengah.
Hal ini dilakukan karena sulitnya warga untuk mendapatkan KTP elektronik.
Tercatat ada 56 ribu warga lebih di Kalimantan Tengah yang belum memiliki KTP elektronik.
Kantor Aula Kesbangpol Kalimantan Tengah di Jalan Yos Sudarso, Kota Palangkaraya, Senin pagi mendadak ramai.
Ribuan warga mendatangi tempat ini untuk mendapatkan layanan pembuatan KTP elektronik secara gratis.
Tak hanya berasal dari Palangkaraya, mereka juga datang dari sejumlah kabupaten lainnya di Kalimantan Tengah.
Warga mengaku memanfaatkan kesempatan ini untuk memangkas waktu pembuatan KTP elektronik yang biasanya memakan waktu 2 hingga 3 bulan.
Berdasarkan data Dinas Dukcapil Kalimantan Tengah, sebanyak 56 ribu lebih warga di 14 kabupaten kota se-Kalimantan Tengah belum memiliki KTP elektronik.
Hal ini disebabkan lambannya kerja petugas Dukcapil karena banyak perangkat komputer sebagai alat perekam rusak.
Selama ini memang kendala dari kabupaten kota yang kita hasil evaluasi kita ke kabupaten kota pertama kali.
Memang alat-alat yang kita yang sudah lama.
Sehingga itu keterbatasan di dalam perekaman, keterbatasan di dalam mereka mencetak sehingga tidak bisa maksimal.
Layanan pembuatan KTP elektronik secara gratis ini digelar selama 3 hari, mulai 10 hingga 12 Desember 2018.
Pemprov Kalteng berharap 56 ribu warga akan segera memiliki kartu identitas diri secara resmi.
pemprov kalteng berharap lima puluh enam ribu warga akan segera memiliki kartu identitas diri secara resmi